Anda masih di Good Morning bersama alunan dari Iwa K.
Kita akan menuju ke produser lapangan CNN Indonesia yang saat ini.
Sudah akan siap berbincang-bincang dengan dua pahlawan Olimpiade kita.
Yaitu Owi dan Butet.
Sudah ada Mutia Wiro Sastro di sana ya.
Ada juga Ada Pak Gita Wirjawan juga di sana.
Baik, good morning Ratu dan juga Budi.
Betul, sekarang saya sudah bersama dengan pahlawan olahraga Indonesia.
Ada Liliana Natsir dan juga Tontowi Ahmad dan juga bersama juga dengan Gita Wirjawan.
Selaku Ketua Umum PP PBSI.
Selamat pagi, teman-teman.
Terima kasih sudah bersedia bersama CNN Indonesia Good Morning. Boleh.
Kalau kita berbincang-bincang mengenai kalau tadi dari CNN Indonesia Good Morning.
Sudah memberikan paket mengenai bibit-bibit unggul.
Bibit-bibit muda regenerasi bulu tangkis Indonesia.
Kalau dari teman-teman sendiri.
Kira-kira apa sih yang dibutuhkan untuk menjadi regenerasi yang unggul begitu untuk Indonesia?
Yang pasti kalau menurut saya.
Kedisiplinan, kemauan diri, dan kerja keras itu intinya mungkin jangan lupa berdoa.
Itu mungkin buat teman-teman adik-adik yang mau berprestasi.
Baik, Butet kalau boleh bercerita sedikit.
Kan ini kita berbicara tentang teman-teman dari ganda campuran begitu ya.
Dua orang disatukan dalam satu laga begitu.
Gimana sih caranya untuk mungkin menjembatani?
Kalau ada pemikiran berbeda atau dalam latihan mungkin lelah atau bagaimana?
Dari Butet sendiri gimana?
Ya memang kita sempat terkendala dengan komunikasi ya sebelumnya.
Jadi prestasi kita juga cukup sempat menurun kemarin.
Ya, kita memperbaiki itu untuk semua untuk tujuannya di Olimpiade.
Jadi mungkin dari saya sendiri menurunkan ego saya.
Meredam emosional saya.
Karena saya ambil positifnya adalah.
Ya, Tontowi juga pastikan tidak mau bermain jelek.
Nggak mau kalah juga.
Dan dia pasti mau kasih yang terbaik.
Jadi saya pikir positifnya, ya gimana caranya saya harus dukung dia.
Di posisi dia lagi tertekan atau dia lagi nggak enak main.
Saya harus tetap dukung untuk balikin performa dia lagi.
Biar jadi bangkit lagi, jadi bagus lagi gitu.
Dan terbukti di Olimpiade kita bisa melakukan itu.
Yang penting pastinya komunikasi.
Pak Gita sendiri dari PBSI.
Dengan capaian seperti ini, Pak Gita.
Kira-kira nanti ke depannya apakah akan ada program yang lebih baru lagi?
Untuk menghasilkan bibit-bibit unggul yang lebih.
Tentunya lebih membanggakan lagi.
Atau dari PBSI sendiri, ke depannya sepak terjangnya seperti apa?
Apa yang tadi Owi dan Butet sampaikan.
Selain kedisiplinan dan segalanya.
Mereka adalah idola.
Dan untuk mencari bibit muda.
Bibit unggul yang baru.
Itu perlu idola.
Dan kita perlu idola seperti Butet Owi.
Susi Susanti, Rudi Hartono, Lim Swee King dan segalanya.
Dan ini penting sekali untuk melakukan kaderisasi.
Dan ini akan kita teruskan.
Tentunya dengan kader-kader baru yang ada di Pelatnas.
Ini kita cukup yakin lah.
Bukan hanya di nomor ganda campuran ke depan.
Tapi di nomor-nomor lainnya kita bisa sangat sangat bersinar.
Optimis, insya Allah.
Kalau selama di Rio de Janeiro.
Mungkin sudah beberapa lama setelah kembali ke Indonesia.
Mau tahu, mungkin teman-teman juga penasaran.
Penonton juga penasaran.
Sudah sampai di Indonesia.
Sudah arak-arakan kemarin.
Apa sih hal pertama yang dilakukan?
Apakah berkumpul bersama keluarga?
Tidak boleh diganggu sama sekali atau bagaimana?
Yang pasti bertemu keluarga sudah.
Keluarga orang tua juga udah.
Istri anak juga udah.
Dan mungkin masih.
Ingin menyapa masyarakat Indonesia lah.
Sampai sekarang ya?
Butet sendiri bagaimana?
Ya pastinya pertama kali udah dijemput sama orang tua ya.
Karena kita juga sebulan ya di sana.
Kangen makanan Indonesia mungkin?
Lagi pengen cari makanan Indonesia.
Dan ya resiko menjadi juara itu ya.
Setelah pulang itu nggak ada istirahat.
Memang kita jujur kita tidurnya belum balik juga.
Tapi ya kita berusaha lah untuk.
Apa ya, untuk berbagi kebahagiaan kita.
Sharing dan bercerita tentang gimana pengalaman Olimpiade kita kemarin.
Terima kasih banyak Owi, Butet, dan juga Pak Gita.
Atas kesempatannya bergabung bersama CNN Indonesia Good Morning.
Itulah tadi Budi dan juga Ratu perbincangan saya.
Semoga menjadi inspirasi untuk teman-teman yang menonton.
Untuk menjadi regenerasi bibit-bibit unggul pahlawan.
Terima kasih Mutia.
Selamat juga kepada Owi dan Butet ya.
Kita tidak henti-hentinya.
seperti yang mengucapkan selamat ya
Inspirasi kita harus semangat.
Ayo kita setelah.
Pulang kantor kita main bulu tangkis supaya kita jadi juara.
Ini beda pas dia sehat.
Dukung terus tim-tim Indonesia ya.